Ia pun meminta agar tak ada lagi pihak yang memperdebatkan pemindahan ibu kota negara.
Ini sama kayak yang tadi, ini ada soda-sodanya dikit.